Berdasarkan data yang diperoleh dari laman elhkpn.kpk.go.id,
Juliari menjadi tersangka KPK tercatat memiliki 11 aset properti.
Senilai lebih dari 48 miliar rupiah.
Aset properti itu tersebar di Jakarta Selatan, Bogor, Simalungun, dan Badung.
5 aset properti diperoleh dari hasil sendiri.
4 dari warisan dan 2 merupakan hibah dengan akta.
Total nilai aset properti yang dimiliki Juliari dari hasil sendiri mencapai 16 miliar rupiah.
Aset properti Juliari yang tertinggi berada di Badung yang bernilai 25 miliar rupiah.
Sedangkan nilai properti warisan yang dimiliki Juliari tercatat sebesar 389 juta rupiah.
Sementara itu, Juliari juga tercatat melaporkan memiliki satu unit kendaraan roda 4.
Seharga 618 juta rupiah.
Surat berharga lebih dari 4 miliar rupiah.
Serta kas dan setara kas lebih dari 10 miliar rupiah.
Juliari juga melaporkan memiliki utang sebesar 17 miliar rupiah.
Sehingga total harta dan kekayaan yang dimilikinya mencapai 47.188.658.147 rupiah.
Sebagai gambaran, seorang pegawai dengan gaji UMP DKI Jakarta
Harus bekerja lebih dari 900 tahun.
Untuk dapat menyamai harta dan kekayaan.

Namun harta dan kekayaan besar yang dimiliki Juliari rupanya belum cukup baginya.
Sehingga ia pun diduga terlibat korupsi dana bantuan sosial COVID-19.
Yang sejatinya diperuntukkan untuk masyarakat yang kesulitan selama pandemi.
Terkait hal ini, Deputi Bidang Pencegahan KPK Pahala Nainggolan
Mengatakan dalam kajian yang dilakukan pada LHKPN koruptor.
Secara statistik, tidak ditemukan kaitan antara besarnya harta seseorang dengan tindak pidana korupsi.
Sama sekali tidak ada hubungan. Artinya.
Yang dulu miskin bisa juga korupsi, yang dulu kaya bisa juga korupsi.
Padahal kalau kita pikir logikanya kalau dia kaya udah dong gitu kan, ternyata enggak.
Nggak ada hubungannya karena kita lihat juga sistem yang membelit itu membuat orang jadi nggak peduli kaya atau miskin.
Selama 5 tahun katakanlah kalau kepala daerah gitu.
Atau selama menjabat gitu, dia terpaksa jatuh ke sistem yang membuat dia ya bukan buat dirinya sendiri.
Pahala menegaskan sistem di negara Indonesia yang bisa membuat orang terjerumus korupsi.
Sehingga hal inilah yang harus dibenahi untuk mencegah korupsi terus terjadi.
Arya Dita Utama, Lastonga Pebro, Jakarta.